Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Presiden Joko Widodo mengakui adanya pertemuan dengan sejumlah ulama di Istana Bogor pada hari Minggu kemarin.
Jokowi mengatakan pertemuan itu untuk menjalin silaturahmi dan memperkuat persaudaraan.
Hal ini terkait beredarnya foto pertemuan antara Presiden Joko Widodo dengan persaudaraan alumni 212.
Menurut Presiden, pertemuan yang diawali dengan sholat zuhur berjamaah dan juga makan siang ini merupakan pertemuan.
Untuk membahas penyelesaian permasalahan yang ada di masyarakat.
Jokowi berharap melalui pertemuan-pertemuan bersama ulama bisa terjalin hubungan harmonis antara pemerintah dan ulama.
Namun Jokowi enggan mengungkapkan secara rinci apa saja poin yang dibahas.
Saya kan hampir tiap hari, hampir tiap minggu kan, baik ke pondok pesantren, bertemu dengan ulama, juga mengundang ulama untuk datang ke istana. Semangatnya adalah menjalin tali silaturahmi dengan para ulama.
Para habaib, para kiai, para ustadz dari seluruh provinsi yang ada di tanah air.
Kita harapkan dengan tersambungnya silaturahmi.
Dengan beriringnya antara ulama dan umaro, kita dapat menyelesaikan banyak masalah.
Banyak problem, persoalan-persoalan yang ada di masyarakat, yang ada di umat dengan pertemuan-pertemuan itu.
Melalui konferensi pers yang digelar di sebuah restoran di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Ketua Alumni 212 Misbahul Anam juga mengakui adanya pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Misbahul Anam menyatakan ada 7 poin terkait pertemuan.
Di antaranya adalah agar Presiden mengambil kebijakan menghentikan kriminalisasi ulama dan aktivis 212.
Selain itu, Misbahul Anam juga menyesalkan beredarnya atau bocornya foto pertemuan antara Presidium Alumni 212 dengan Presiden Jokowi.
Yang menurut mereka adalah pertemuan tertutup, bahkan tidak ada satupun wartawan yang menyaksikan peristiwa ini.
Istana mengusut pihak yang membocorkan foto pertemuan itu ke media massa.
Mereka juga menilai ada pihak yang ingin mengadu domba presiden dan ulama.
Menyesalkan bocornya foto dan berita tersebut yang ditengarai adanya pihak ketiga yang ingin mengadu domba antara presiden dan ulama serta umat Islam.
Meminta istana mengusut tuntas bocornya foto dan berita tersebut sebagai kelalaian aparat istana yang tidak bisa menjaga rahasia negara.
Para ulama dan aktivis 212 yang bertemu dengan Presiden tetap istiqomah dalam perjuangan membela kebenaran dan keadilan.
Serta melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar.
Dan tetap mendesak Presiden untuk segera menghentikan kebijakan kriminalisasi terhadap ulama dan aktivis 2.
Sementara itu, pertemuan Presiden Jokowi dengan persaudaraan alumni 212 pada minggu kemarin mendapat reaksi beragam dari elit partai politik.
Elit Gerindra mempertanyakan usaha presiden yang dinilai terlambat katanya.
Partai Amanat Nasional juga menilai pertemuan ini tidak menjamin dukungan kelompok persaudaraan alumni.
Sementara itu PDIP menilai tidak ada muatan politis apa pun dari pertemuan tersebut.
Nggak tahu ya, itu mungkin namanya usaha kan untuk mendapatkan dukungan dari mana-mana.

Jangan mau pemilu baru kemudian mendekati dan kemudian berusaha untuk meyakinkan.
Kan kenyataannya apa yang sudah terjadi, sudah terjadi.
Ya, kita tunggu saja apakah ada sikap politik reaksi yang lebih ke arah menuju dukungan.
Manakala setelah pertemuan itu ada nggak pernyataan?
Sikap dari PA 212 secara resmi.
Tapi kalau nggak ada ya artinya itu sekali lagi belum ada jaminan.
Terlalu awal kalau itu dikaitkan dengan elektoral. Ya.
Kalau ini adalah pertemuan yang pertama, silahkan saja kemudian ada pihak-pihak yang menafsirkan seperti itu.
Tetapi sepengetahuan saya ini bukanlah pertemuan yang pertama kalinya.
Ini adalah pertemuan yang kedua kalinya.
Dalam hal ini bisa kita lihat bahwa pertemuan ini tidak ada muatan politiknya.
Tapi lebih kepada kemudian Bapak Presiden menjalin silaturahim dengan seluruh elemen bangsa yang ada.
Alumni 212 bergabung dengan saya malam hari ini pakar komunikasi politik ada Bang Emrus Sihombing. Bang Emrus, selamat malam. Selamat malam Mbak Fani, selamat malam pemirsa CNN TV Terima kasih sudah bergabung Bang Emrus. Bang Emrus, kemudian banyak sekali yang menduga atau memprediksi atau apa ya, memperkirakan apa sebenarnya tujuan dari presiden kemudian
Kira-kira apa sih sebenarnya esensi dari pertemuan ini?
Kalau dari kacamata Anda, prediksi Anda apa nih Bang Emrus?
Yang melatar belakangi pertemuan ini.
Baik yang kalaupun ada dugaan-dugaan dari sekelompok orang atau dari masyarakat, hal yang wajar.
Karena masyarakat atau orang tersebut tidak terlibat dalam proses komunikasi atau pertemuan tersebut.
Sehingga mereka akan memberikan pandangan sesuai dengan persepsi mereka masing-masing.
Tetapi kita harus menghargai pertemuan yang dilakukan oleh Bapak Presiden dengan persaudaraan 212.
Karena Bapak Presiden adalah presiden seluruh warga negara Republik Indonesia.
Termasuk adalah presidennya warga negara Indonesia yang ada di kelompok 212 tersebut.
Nah, jika ada ruang komunikasi, pasti ada jalan keluar.
Ketika ada perbedaan.
Yang menjadi masalah ketika tidak ada ruang komunikasi tersebut.
Nah, oleh karena itulah saya melihat bahwa pertemuan ini sangat produktif.
Tetapi idealnya pertemuan itu dilakukan dengan kompromi kepentingan-kepentingan dari pertemuan tersebut.
Karena bagaimanapun tidak bisa dilepas daripada kepentingan-kepentingan dari kelompok 212.
Maupun kepentingan daripada Bapak Presiden, yaitu kepentingan nasional dan kebangsaan.
Mempertemukan dua persoalan ini tentu ada suatu kedewasaan komunikasi dari masing-masing pihak. Tidak.
Tidaklah memaksakan kehendak daripada para yang terlibat dalam proses pertemuan tersebut.
Di situ akan terjadi pertukaran-pertukaran simbol atau kepentingan.
Sehingga ditemukan titik tertentu untuk menyelesaikan berbagai persoalan.
Karena kita melihat bahwa 212 memberikan suatu masukan atau kritikan.
Dan ini saya kira sangat produktif sebagai energi bagi pada sistem politik.
Yaitu rejim daripada Joko Widodo untuk memimpin bangsa ini.
Karena sering kali memang masukan itu dari pihak yang mengkritik.
Lebih objektif daripada orang-orang yang ada di sekitar pemerintahan.
Oke, cukup pas, cukup ideal ya.
Kemudian Bang Emrus, ada juga foto-foto yang beredar.
Dan juga kemudian disesalkan.
Oleh pihak dari Persaudaraan Alumni 212.
Yang menyayangkan mengapa akhirnya foto-foto ini justru tersebar.
Dan katanya ini kan pertemuannya harusnya tertutup.
Bahkan tidak mengundang atau tidak dihadiri oleh wartawan.
Intinya benar-benar tertutup lah.
Kemudian ada menduga duga ada yang membocorkan.
Pihak istana. Emang kenapa sih kalau misalnya
Apa ya, kok seolah-olah sebegitu.
Bukan takut, tapi kenapa ini harus dibalut setertutup itu gitu?
Dalam proses komunikasi ada kadang materi.
Yang harus dibicarakan secara khusus.
Dari oleh orang yang terlibat dalam proses pertemuan itu.
Karena tidak semua hal yang benar itu baik untuk kita buka ke ruang publik.
Bisa saja pembicaraan itu sangat prinsip.
Oleh karena itulah.
Dalam suatu pertemuan tidak harus memang harus kita buka kepada publik.
Tetapi justru saya berpandangan bahwa.
Daripada foto-foto tersebut.
Harusnya itu sudah diantisipasi oleh para pihak.
Yang terlibat dalam proses pertemuan tersebut.
Idealnya sebelum pertemuan itu.
Mereka sepakat dulu.
Bahwa ini pertemuan sangat steril.
Tidak boleh ada foto dan lain-lain sebagainya.
Tetapi ketika pertemuan itu tidak didahului.
Dengan perbincangan semacam itu.
Bahwa ada saja kelompok kelompok tertentu.
Ketidaksengajanya, dan lain-lain sebagainya.
Memfoto dan memposting foto tersebut.
Idealnya menurut saya.
Dalam suatu pembicaraan yang disebut dari
Disebut dari pembicaraan privat.
Idealnya dimulai dari kalimat.
Bahwa pertemuan kita ini sangat privat.
Tidak ada expose media ataupun foto-foto yang bisa keluar.
Dan itu harus disepakati.
Tapi ketika itu tidak disepakati.
Saya pikir orang-orang yang ada di situ.
Bisa saja mengambil fotonya.
Dengan mudah dengan menggunakan.
Katakanlah handphone Androidnya.
Untuk disampaikan kepada orang.
Tanpa mempunyai tujuan-tujuan tertentu.
Kecuali memang sudah ada.
Pemberitahuan itu sebelumnya.
Kalau kita balik lagi.
Apa motif kemudian Presiden Jokowi?
Melakukan pertemuan dengan.
Dengan alumni atau persaudaraan alumni 212.
Ada juga dari pihak oposisi.
Juga tadi kita punya.
Punya cuplikan wawancaranya.
Bahwa katanya ini seolah olah terlambat.
Begitu untuk mengadakan pertemuan ini.
Apakah ini juga masuk?
Menjadi salah satu agenda Presiden.
Untuk mengadakan pertemuan ini.
Untuk apa ya?
Memuluskan jalan politiknya.
Salah satunya itu?
Saya setuju kalau dikatakan.
Tetapi masih lebih baik terlambat.
Daripada tidak sama sekali.
Memang ketika ada perbedaan pandangan.
Ketika ada suatu kritik.
Harusnya dibuka ruang komunikasi.
Antar para pihak.
Jadi tidak menutup komunikasi.
Sehingga tidak berkepanjangan.
Persoalan perbedaan itu.
Menjadi sesuatu yang lebih tidak produktif.
Dalam konteks kebangsaan.
Nah, oleh karena itulah.
Saya menyarankan kepada tim komunikasi.
Harus lebih proaktif.
Bahkan saya sering saya sebut.
Di dalam proses komunikasi.
Antar berbagai pihak di Indonesia.
Karena kalau semua itu dihandle.
Oleh Bapak Presiden.
Presiden kita begitu super sibuk.
Dengan berbagai persoalan.
Yang dihadapi beliau.
Oleh karena itulah.
Saya pikir pertemuan-pertemuan semacam ini.
Diinisiasi oleh tim komunikasi kepresidenan.
Kesepakatan-kesepakatan yang lebih dini.
Sehingga tidak menjadi sesuatu yang tidak produktif.
Kalau tadi kan kita dari satu sisi.
Apa motif kemudian tujuan presiden.
Untuk mengadakan pertemuan ini.
Kita ke satu sisi lainnya.
Itu terkait dengan.
Persaudaraan Alumni 212.
Artinya ini kemudian akan.
Apa ada prediksi konflik.
Lain yang muncul adalah.
Apakah dengan adanya pertemuan ini
Terpecahnya kelompok 212.
Dalam suatu organisasi.
Pasti di situ ada sub kelompok kelompok lain.
Oleh karena itulah.
Bagaimana menyatukan kepentingan.
Dari suatu organisasi tersebut.
Yang diorganisasi adalah manusia.
Juga ada sub kelompok-kelompok.
Atau kalau kita disebut dalam suatu partai.
Kalau itu organisasi politik.
Itu bisa adalah.
Kelompok-kelompok kepentingan tertentu.
Itu biasa hal yang.
Wajar bisa terjadi.
Bagaimana kelompok-kelompok ini.
Menyatukan suatu perjuangan tertentu.
Sehingga mereka menjadi satu kesatuan.
Nah, oleh karena itulah.
Bahwa di dalam organisasi 212.
Mempunyai suatu visi misi.
Dan perjuangan yang sama.
Dengan kepentingan bangsa.
Jadi saya mengatakan bahwa.
Dalam suatu organisasi.
Bisa saja itu ada kelompok kelompok kecil.
Satu dengan lain.
Yang bisa memunculkan suatu perbedaan.
Nah, saya terus terang.
Ketika saya muda dulu.
Saya ikut organisasi ke.
Seringkali kami mengalami bahwa.
Perbedaan di antara kami.
Visa itu sangat ketat sekali.
Dan bahkan bisa menimbulkan.
Perbedaan yang memunculkan.
Suatu organisasi-organisasi kecil lagi.
Kalau memang pengelolanya tidak.
Baik, terima kasih.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Connected malam hari ini.
Sekali lagi terima kasih Bang Emrus.
Hari ini tagar PA 2.
Ini menjadi salah satu kata.
Atau apa ya?
Kata kunci terpopuler.
Di lini masa.
Yang dicuitkan oleh netizen.
Terkait dengan PA 212.
Yang berhasil dikurasi oleh.
Tim dari Transmedia Social.
Seperti biasa kita akan buka.
Yang pertama adalah Jokowi.
Ada Presiden Jokowi.
Kemudian kita geser.
Ada kata pertemuan juga.
Ada kata pertemuan.
Dan yang ketiga.
Ini ada kata persaudaraan.
Masuk dalam top 3-nya.
Yang related dengan PA 212.
Pesan dari Presiden.
Bahwa ini untuk memperkuat.
Atau menjalin persaudaraan.
Dan juga silaturahmi ya.
Banyak yang menduga ini.
Sebagai salah satu media.
Untuk memuluskan jalan presiden.
Kemudian ada politik.
Lalu berikutnya kita akan lihat.
Terkait dengan isu pertemuan presiden.
dengan alumni dua ratus dua belas
Yang pertama datang dari akun.
Apa pun hasil pertemuan presiden.
Dengan PA 212.
Bukan berarti ganti presiden 2019.
Oh, masih ya?
Atau hashtag itu ya.
Tukar Presiden Indonesia.
Dalam mewujudkan cita-cita.
Dalam Undang-Undang 45.
Tim 11 PA 212.
Supaya pemerintah menghentikan.
Yang mereka anggap.
Serta para pegiat Islam.
Khususnya mereka yang bergabung.
dengan gerakan dua ratus dua belas
Seharusnya dianggap cukup.
Tak perlu lagi ada pertemuan lanjutan.
Beberapa hasil pertemuan.
Sudah cukup menjadi dasar.
Untuk menghindari dialog lanjutan.
Lalu berikutnya terakhir.
Dari @maisyahms.
Merekam dan mengambil gambar.
Kemudian mereka yang bocorin.
Ini jelas tipu daya.
Mereka ingin memecah suara kita.
Bahwa ulama kita berkhianat.
Nah, karena itu.
Kita dengarkan dulu.
Penjelasan PA 212.